Kalau gitu Najwa telepon dulu ya, Bah.
Ya Allah, Bah.
Nomor Iva nggak aktif, Bah.
Kamu buatkan saja air teh manis dan kurma untuk berbuka puasa sekarang.
Minta dibantu oleh anak-anak yang lain.
Nanti setelah sholat maghrib sebelum taraweh kita cari.
Kan perlunya dia bangun.
Susah bangun.
Ada apa, Tamat? Ada apa sana ke sini?
Aku pengen jadi penjahat yang sukses, ya kan?
Makanya aku cari jimat yang bisa menghipnotis.
Kita berdua juga mau dong.
Soalnya kita udah bosen nih ngikutin Mbah.
Kita pengen nyari duit sendiri.
Berani jadi pengkhianat.
Itu kita bukan berkhianat, tapi sampingan. Iya. Iya. Sampingan. Iya. Ya.
Lagi tidur.
Ya udah sekarang kamu cari.
Kamu kan tahu kan?
Udah pasti tahu lah kamu nyebrang.
Sekarang ya? Cepat. Sekarang.
Sekarang mau sok tahu.
tunggu ya mas
Sendirian, Neng, malam-malam.
Gak apa-apa sih.
Rumah lo di mana sih?
Di pesantren Al Samali.
Udah deket kok, di ujung jalan sana.
Apaan pesantren Al Smali?
Pesantren itu tempat orang belajar agama Islam.
Yaudah kalau gitu aku pamit ya.
Makasih kamu udah bantuin aku.
Akhirnya gue tahu Najwa tinggalnya di mana.
Gue harus bisa dapat informasi yang lebih banyak tentang Najwa sama Alif.
Udah nemenin beli sepatu. Baik.
Deh. Baik kan gua?
Aku masih gak percaya apa yang aku lihat.
Aku pingin banget bisa menyangkal.

Kalau yang aku lihat itu bukan Bang Alif.
Tapi hati kecil aku tahu itu memang Bang Alif dan dia bersama Alexa.
Kak Najwa, tuh HP-nya bunyi tuh dari tadi nggak diangkat-angkat.
Jemuran basah kali ya, nggak diangkat-angkat biar kering.
Ih, dari pencopet itu kah, pencopet.
Iva, udah biarin aja, nggak usah diangkat.
Kak Najwa kenapa sih?
Dari tadi pagi Pak lihat murung, terus sekarang nangis.
Ya udah, Ipa tuh paling benci kalau ngeliat Kak Najwa itu lagi bersedih.
Jadi Ipa terpaksa harus ngeluarin suara Mas Ipa.
Iva gak usah nyanyi.
Kamu udah nyiapin makanan buat anak santri berbuka nanti?
Ya udah Ipa, siap-siap dulu ya.
Tapi Kak Najwa janji nggak boleh sedih lagi.
Mas.
Jangan sampai salah.
Bukan jimat malah aku jadi kodok lagi.
Kita udah hafal toh, Mas.
Tapi
Kamu tetap ikut.
Udah nggak apa-apa, tenang aja.
Kita kan gak berkhianat.
Dia tidur pasti nggak dengar.
Mau ke mana sih kamu?
Ada perlu sama Mas Teples toh?
Bentar ya, Mbah.
Mas, Mas kenapa, Mas?
Ih, ketusuk ya Allah, siapa yang nusuk?
Lo apain dia?
Gua dengar dari warga.
Ada keributan dan penusukan di sini.
Lo pasti pelakunya kan?
Kapan saya nusuk, Mang?
Lo pasti yang nusuk dia kan?
Lo yang nusuk dia kan sampai berdarah-darah begini?
Saya ini pecinta damai.
Ini juga bulan puasa.
Sini, pasti ada barang.
Ih.
Kita bawa aja dia ke gudang kosong.
Lu percaya aja sama gue.
Dia pasti banyak duitnya.
Benar kan gue bilang?
Duit perempuan ini pasti banyak.

Kalian cari dosa.
kalian cari dosa
Ini kalau nih orang mati sama abang.
Yang ada abang yang masuk penjara.
Abang ditangkap polisi.
Lu diem.
Untuk kita buka puasa.
Tadi Najwa udah minta tolong, Mbak, sama Iva.
Yaudah kalau gitu Najwa telepon dulu ya, Bah.
Ya Allah, Bah.
Nomor Iva nggak aktif, Bah.
Kamu buatkan saja air teh manis dan kurma.
Untuk berbuka puasa sekarang.
Minta dibantu oleh anak-anak yang lain.
Nanti setelah sholat maghrib.
Salah kerongkongan. Semoga ada pahala.
sih le guardi
Di sana. Soal.
Sampai jumpa.